Nah, film Si Buta dari Gua Hantu yang akan tayang nanti menambah jumlah film superhero asli Indonesia.
Meski masih bisa dihitung jari, sebenarnya sudah ada beberapa karakter pendekar ataupun superhero ciptaan yang diangkat ke film.
Sayang beberapa di antaranya ini kurang sukses bersaing di kancah perfilman begitu ya. Kita lihat bersama.
Let's do it. Film superhero telah menjadi komoditas bisnis yang menjanjikan di Hollywood.
Film superhero keluaran DC dan Marvel masuk daftar 50 besar film terlaris sepanjang masa.
Sementara di Indonesia, kemunculan film yang mengangkat superhero lokal hanya bisa dihitung jari. Tenang, nanti gue buatin yang baru.
Di tahun 2017, rumah produksi Skylar Pictures pernah menghadirkan film superhero wanita berjudul Valentine.
Bercerita tentang gadis pelayan.
Kafe yang berubah takdirnya menjadi pahlawan Batavia City.
Sayangnya, baru 3 hari tayang, film ini sudah ditarik dari layar bioskop akibat protes dari penonton karena kualitas CGI yang tidak mumpuni.
Masih dari rumah produksi yang sama, sebuah film superhero Volt juga tak kunjung jelas penayangannya.
Padahal sudah dipromosikan melalui video teaser sejak 2019.
Film superhero yang memakai nama Marcelino Lefrandt sebagai pemeran utama ini diangkat dari komik yang juga dibuat oleh Marcelino Lefrandt.
Namun Indonesia bukannya tak pernah mengangkat kisah superhero lokal dalam film.
Di tahun 1974, Superman versi Indonesia hadir lewat film Rama Superman Indonesia.
Dibintangi Agus Melas, film ini bercerita tentang seorang loper koran yang mendapat kekuatan super dari.
Sementara Wonder Woman versi Indonesia juga pernah hadir lewat film Darna Ajaib yang dibintangi Lydia Kandou di tahun 19.
Atau Gundala Putra Petir yang juga pernah difilmkan pada 19.
Sosok superhero yang diangkat dari komik ini akan kembali dihidupkan dalam film lewat besutan sutradara Joko Anwar.
Sambil menanti kemunculan Gundala.
Dan Si Buta dari Gua Hantu di layar perak.
Saat ini, pencinta film tanah air sedang disuguhi film Pendekar Wiro Sableng.
Digarap dengan serius, menyajikan sinematografi, teknik silat, dan CGI yang tak kalah dengan produksi Hollywood.
Film ini menjadi mata air di tengah keringnya film bergenre pahlawan super lokal di Indonesia.
Semoga Wiro Sableng bisa membukakan jalan.
Bagi pahlawan atau pendekar lainnya untuk bisa menunjukkan kekuatannya di layar lebar. Dian Ekawati, CNN Indonesia.